Polisi merilis video penangkapan sutradara rumah produksi film porno berinisial IR dan seorang
Tersangka lainnya JAS di rumah yang dijadikan studio Jalan Jati Raya, Pasar Minggu, Jakarta.
Selatan. Usai menangkap sang sutradara IR, polisi selanjutnya menggerebek rumah studio lain di
Jalan Srengseng Sawah, Jagakarsa, Jakarta Selatan. Di sini penyidik menangkap tersangka SE, AIS, dan
AT. Selain menangkap kelima pelaku, penyidik juga melakukan penggeledahan dan menyita sejumlah barang.
Bukti produksi film porno. Lalu sebenarnya siapakah sosok sang sutradara film porno berinisial IR yang
Nekat memproduksi film porno di Indonesia. Artis sekaligus presenter acara hiburan Sony Tulung
Yang ditemui di Jakarta pada Jumat pagi mengaku mengenal sosok sang sutradara IR. Sonny Tulung.
Menjelaskan, sejak 2010 dirinya telah mengenal IR, seorang pembuat video konten dan pernah bekerja.
Sama dengannya terkait pembuatan kanal YouTube. Sony mengungkapkan, IR memang sejak lama berkecimpung di
Konten internet yang vulgar, namun tidak menyangka IR bakal nekat membuat video porno. Sony Tulung.
Menduga sutradara IR dengan mudah mendapatkan pemeran film porno karena IR pernah membuka kursus kelas.
Akting. Tersangka kasus film pornografi ini, Anda sudah tidak kaget dengan kasus ini yang melibatkan? Sebetulnya saya kaget.
Juga karena saya nggak tahu ternyata dia melakukan hal yang menurut saya malah lebih berani.
Daripada YouTube-nya dia dulu, gitu kan. Saya sempat loh, ternyata ya memang yang saya tahu dia bikin.
Semacam channel berbayar kan. Senin sore 11 September merilis kasus produksi film porno.
Dengan lima orang tersangka. Beragam episode film porno hasil produksi para tersangka selanjutnya.
Diunggah ke dalam situs berbayar sejak 2022. Dari hasil penjualan member berlangganan situs
Tersebut, para tersangka menghasilkan hingga 500 juta rupiah. Tim Liputan CNN Indonesia.